Ya, penyanyi Mike Mohede meninggal dunia di usia muda karena serangan jantung.
Ya, Mike Mohede ini bukan satu-satunya pesohor yang juga meninggal akibat serangan jantung di usia muda.
Dan berikut ini ada beberapa di antaranya.
Salah satunya adalah pesinetron muda Irena Justin meninggal dunia di usia 22 tahun.
Ia meninggal saat sedang menjalani syuting acara televisi.
Saat itu tiba-tiba ia jatuh pingsan dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Sebelumnya juga ada presenter sekaligus komedian Ade Namnung yang meninggal dunia akibat serangan jantung di usia 34.
Sebelumnya ia sempat dirawat di rumah sakit akibat stroke dan sempat dinyatakan membaik.
Namun tiba-tiba kondisinya drop hingga meninggal mendadak.
Selanjutnya, Adjie Massaid, aktor sekaligus politisi, meninggal pada tanggal 5 Februari 2011.
Ia menghembuskan nafas terakhir di usia 43 tahun.
Sebelum meninggal, ia sempat bermain bola di lapangan sepak bola Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Kemudian setibanya di rumah, ia mengeluh sesak nafas dan sakit pada dadanya hingga akhirnya ia terjatuh di lantai.
Nyawanya pun tidak tertolong saat ia dibawa ke rumah sakit.
Lalu juga ada presenter olahraga Ricky Johannes yang meninggal akibat serangan jantung.
Ia mengeluh sakit di bagian dadanya setelah selesai meeting di sore hari.
Lalu ia langsung menuju rumah sakit dengan menggunakan taksi.
Tak lama setelah ditangani UGD, Ricky Joe menghembuskan nafas terakhirnya di usia 46 tahun.